Investasi lukisan merupakan salah satu cara kolektor seni memainkan uangnya.
Tidak main-main, keuntungannya pun bisa mencapai ratusan juta rupiah.
Siapa sangka ternyata lukisan dapat menghasilkan keuntungan yang tidak sedikit bagi para pecinta seni.
Salah satu caranya adalah dengan menginvestasikan uang kita pada lukisan.
Bisnis ini bahkan membuat Indonesia berada pada posisi teratas industri seni Asia pada awal 2000-an.
Baru belakangan situasinya agak menurun. Kalau di awal tahun 2000 Indonesia itu boleh dibilang nomor 1 di Asia. Tapi sekarang kita sudah terlewatin sama beberapa negara, misalnya Tiongkok, India. Ya, dengan adanya acara-acara ini mudah-mudahan.
Kita bisa naik lagi gitu. Kolektor menyatakan investasi membeli lukisan dapat memberikan keuntungan besar.
Namun untuk masyarakat awam perlu pendampingan khusus oleh ahli seni dalam memilih lukisan yang akan diinvestasi.
Kalau mengenai investasi, memang lukisan itu termasuk satu barang.
Kalau kita pandai mengelolanya itu bisa menghasilkan jauh lebih besar daripada investasi lain.
Karena bisa berlipat-lipat kali ya, kalau memang kita benar.
Sebaliknya, bagi para seniman, bisnis investasi lukisan ini dapat menjadi panggung.
Membantu mereka lebih dikenal di dunia internasional.
Nah, gimana kita ini sebagai masyarakat yang berbangsa dan
Bernegara untuk mempromosikan budaya Indonesia, seni Indonesia.
Seni Indonesia itu di negara lain sudah dihargai oleh pihak-pihak luar negeri gitu.
Tidak hanya lukisan karya maestro Indonesia ternama.
Seperti Basuki Abdullah, S. Sujoyono, dan Limangfon yang menjadi pilihan.
Pelukis mutakhir pun tidak kalah berkualitas dan menguntungkan.